Puncak arus mudik di Terminal Terpadu Pulo Gebang diprediksi berlangsung hari ini hingga 30 April 2022 mendatang.
Kan yang kepakainya nanti pas udah lulus ya.
Selanjutnya untuk memaknai undangan makan siang, Presiden Joko Widodo bersama tiga bakal calon presiden, Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan juga Prabowo Subianto.
Di warung ini, Anda bisa mempunyai banyak pilihan menu.
Itu saya bilang semua itu bermula dari
Yang menyaksikan langsung Maulana, buah hatinya yang telah sebulan tidak bisa berjalan.
Ya itu tadi, bisa dari media sosial.
Mirip seperti ini layoutnya, hanya saja tidak memiliki atap. Jadi kalau misalnya balapan dimulai pada siang sampai dengan sore hari,
Tidak hanya di ibu kota, Senin 10 Juli 2023, amuk massa pun terjadi setelah seorang pengiring jenazah.
Karena yang semangat dibangun adalah justru transportasi untuk kendaraan pribadi.
Jadi pada saat kita punya lambung produksi gasnya berlebih, ada rasa mual dan kembung.
Masa sidang ketiga tahun 2021 hingga 2022.